World Islamic Economic Forum ataupun juga Forum Ekonomi Islam Dunia akhirnya ditutup.
Sejumlah pembicaraan menjadi materi penting dalam forum ke-13 yang digelar di Kuching, Malaysia.
Salah satu pembahasan hangat dalam Forum Ekonomi Islam kali ini adalah
Disruptive change atau perubahan disruptif yang dialami hampir di sebagian besar lini bisnis di dunia.
Berkembangnya inovasi dan tumbuhnya dunia digital telah membawa dampak yang luas di dunia ekonomi.
Dalam forum ini Indonesia yang diwakili Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional.
Bambang Brojonegoro turut menggagas antisipasi perubahan ekonomi global.
Seperti yang sedang dialami di Indonesia.
Gelaran Forum Ekonomi Islam Dunia hari ini ditutup.
Banyak isu ekonomi yang dibahas sebagai solusi dari perubahan disruptif yang terjadi.
Pelaku bisnis diharap dapat menjadikan perubahan ini sebagai potensi meraih keuntungan di masa depan.
Simak laporannya berikut ini.
Forum Ekonomi Islam Dunia yang ke-13 diadakan di Kuching, Sarawak, Malaysia.
Tepatnya di Borneo Convention Center, telah berakhir.
Penutupan dilakukan oleh pihak Kementerian Sarawak Malaysia sendiri, dalam hal ini adalah
Deputy Chief Minister Sarawak yakni Awang Tengah Ali Hasan.
Tema apa yang diangkat dalam forum ini, yakni Disruptive Change, Impact and Challenges.
Ini maksudnya adalah bagaimana pelaku bisnis untuk menghadapi tantangan.
Dan juga bagaimana menghindari dampak negatif dari perubahan lingkungan saat ini.
Tidak hanya perubahan lingkungan, namun juga perubahan tingkah laku ekonomi.
Dan jika kita lihat dari Indonesia sendiri, terjadi perubahan tingkah laku ekonomi.
Hingga membuat daya beli menurun.
Ini setidaknya beberapa ekonom yang sampaikan.
Terlihat dari beberapa sektor retail yang telah tutup di Jakarta.
Daya beli ini merupakan salah satu impact daripada perubahan zaman saat ini.
Karena itu, Forum Ekonomi Islam Dunia ini turut serta mendorong para pelaku bisnis.
Untuk menghadapinya secara positif.
Dari berbagai forum diskusi dalam Forum Ekonomi Islam Dunia yang ke-13 ini,
Beberapa pelaku bisnis yang terdiri dari lebih 2.000 partisipan di sini.
Menanggapi positif atas forum diskusi yang diadakan WEF ke-13.
Apa saja diskusinya?
Salah satunya yakni industri halal.
Dan bagaimana memajukan industri halal yang berpotensi besar di Asia.
Khususnya bagi negara-negara Muslim.
Meskipun demikian, negara-negara non-muslim menjadi pesaing terberat.
Dari negara-negara muslim di dunia.
Selain itu ada bahasan akan energi baru terbarukan.
Bagaimana pelaku bisnis untuk mencari alternatif potensi energi.
Selain energi minyak bumi misalnya.
Dan selain itu ada lagi bahasan terkait women entrepreneur.
Bagaimana cara mendorong pengusaha untuk dapat bertahan dalam perubahan ekonomi.
Yang dianggap berdampak negatif.
Maupun bagaimana caranya untuk mengembangkan diri dalam berinovasi.
Dan menempatkan diri dalam potensi besar.
Dari forum ini dapat disimpulkan bahwa seharusnya perkembangan e-commerce yang begitu
Cepat saat ini dan juga digitalisasi ataupun juga ekonomi digital.
Tidak menjadi cambukan negatif bagi para pelaku bisnis.
Namun seharusnya menjadi suatu tantangan untuk menggali potensi diri agar tidak tertinggal.
Dan bisa mengikuti perubahan zaman juga perubahan tingkah laku ekonomi. Dince Indra, Kuching, Malaysia.